Penyidik Barreskrim Polri menjadwalkan rekonstruksi kasus pembunuhan berencana Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Di dua tempat kejadian perkara atau TKP.
Tempat pertama berlokasi di Jalan Sangguling 3 yang merupakan tempat perencanaan.
Sementara tempat kedua yang berlokasi di Duren 3 yang menjadi lokasi penembakan.
Dan berikut pernyataan Kepala Divisi Humas Polri Irjen Pol Dedi Prasetyo.
Pada hari ini sekitar jam 10 lah nanti akan dilaksanakan kegiatan rekonstruksi.
Dan sudah dihadiri oleh pengawas eksternal.
Dari Komnas HAM sudah hadir, kemudian dari Kompolnas juga sudah hadir.
Kemudian untuk tersangka saat ini sudah hadir Irjen FS.
Ya, sementara 4 tersangka lagi dalam perjalanan.
Ini atas izin penyidik ya, jadi saya sampaikan atas izin penyidik.
Untuk kegiatan rekonstruksi pada hari ini.
Rekonstruksi pada hari ini.
Akan meliputi 78 adegan.
Di rumah Magelang.
Sebanyak 16 adegan.
Yang meliputi peristiwa tanggal 4, tanggal 7, dan tanggal 8 Juli.
Di rumah Saguling sebanyak 35 adegan.
Meliputi peristiwa tanggal
Dan pasca pembunuhan Brigadir J.
Kemudian di rumah Komplek Duren 3.
Sebanyak 27 adegan.
Terkait peristiwa pembunuhan Brigadir J.
Saya minta rekan-rekan untuk bersabar.
Setiap informasi yang sudah seizin penyidik.
Insya Allah nanti akan saya sampaikan kepada rekan-rekan sekalian. Ya.
Dan kita akan menyiapkan layar, dua layar.
Untuk bisa diliput oleh teman-teman media.
Bagaimana jalannya rekonstruksi di TKP Saguling.
Maupun di TKP yang ada di Duren 3.
Itu ya rekan-rekan yang bisa saya sampaikan di awal.
Proses perjalanan kita menunggu lebih lanjut.